Setelah melakukan kunjungan ke RSUPN Cipto Mangunkusumo Jumat lalu,
Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin melakukan sidak ke sejumlah rumah sakit.
Untuk memantau kesiapan penanganan COVID-19 terutama pasca liburan panjang nanti.
Bersama Dirjen Pelayanan Kesehatan, Menteri Kesehatan melakukan sidak kesiapan.
RSUP Fatmawati dan RSUD Pasar Minggu pada Senin 28 Desember kemarin.
Selain memastikan kesiapan rumah sakit dalam menangani COVID-19.
Kemenkes juga memberikan donasi dan bantuan kepada beberapa rumah sakit umum daerah.
Yang membutuhkan peralatan kesehatan dalam rangka peningkatan kapasitas rumah sakit tersebut.
Rencananya Budi Gunadi juga akan meninjau beberapa rumah sakit di luar kota.
Untuk memastikan kesiapan penanganan COVID-19 pasca libur pergantian tahun.
Jadi saya khusus mengajak Pak Dirjen untuk melihat rumah sakit-rumah sakit di Jakarta.
Dan rencananya juga nanti beberapa rumah sakit di luar kota.
Untuk memastikan pasca liburan panjang nanti.
Yang umumnya ada kenaikan dari kasus COVID-19 antara 20-40%, kita siap.
Siap dari sisi ranjangnya, bednya, ICU-nya, dokternya, perawatnya, obatnya, APD-nya kita pastikan siap.
Agar nanti kalau ada rakyat yang terkena dan jumlahnya sangat banyak.
Kita sudah mengantisipasi sejak awal.